Kamila. Kak Fadil kok bisa tahu Kamila ada di sini? Bu Laras yang bilang sama aku. Bu Laras, tapi bukannya
Edo, Edo, kasihan banget sih kamu ditipu sama
Buktinya dia selalu menghindar dari kamu.
Kamu tuh kenapa sih nggak pacaran aja?
Sama cewek yang pasti-pasti aja kayak aku gitu. Oke. Oke apaan? Oke kalau
Kamu mau ninggalin Kamila gitu? Oh bukan. Oke, gua maksud.
Kalau mulai sekarang gue akan ngelakuin hal yang pasti-pasti aja.
Sama tante? Aduh tante, ini lagi kesel nih. Loh, datang-datang kok kesel? Ya udah, duduk duduk. Ya, kita ngobrol. Tante, tante tahu nggak? Indi tuh datang ke sini dengan niat baik, bikin
Sadar kalau Kamila tuh udah ngebohongin dia terus dan Kamila selalu aja ngehindarin Edo. Lagi pula.
Malah ngejar-ngejar Kamila sekarang. Indi bingung, Tante.
Sabar, Indi, sabar. Jangan sedih, ya. Iya, tapi kalau begini terus, kayaknya
Tante. Mending Indi meneruskan niat Indi untuk buka butik.

Kamu pergi, nanti Tante kesepian. Tante janji deh, Tante akan bantu kamu. Tante nggak akan membiarkan.
kamilah aku cuma ngomong bentar doang sama kamu
Edo. Dia keluar rumah.
Tenang. Jadi kamu sabar.
Cepat atau lambat, Tante akan memisahkan Kamila.
Benar. Makasih ya, Tante. Iya. Kamila. Aku perlu bicara sama kamu. Kamu ngapain ke sini? Emang
Ulang pembicaraannya, penting. Bentar aja. Kamu lagi? Ngapain kamu pakai datang ke sini? Saya kan udah bilang kamu jangan pernah datang ke sini lagi. Kenapa
Aku mau kamu tahu, Mil. Sampai detik ini,
Aku sungguh-sungguh ingin masih menikahi kamu.
Kasih aku kesempatan lagi.
Beri aku kesempatan.
Lebih baik kamu pulang sekarang.
Aku akan belajar untuk menerima baik kamu.
Dan aku juga akan belajar menyayangi bayi kamu.
Walau aku tahu itu bukan anak aku.
Tapi aku pasti akan belajar untuk menerima bayi itu.
Dan aku juga gak akan punya pikiran kayak kemarin.
Aku gak akan misahin kamu dengan bayi kamu lagi.
Kasih aku kesempatan.
Kalau kamu nggak mau jawab sekarang,
Aku tunggu jawaban kamu.
Kamila, saya tuh bingung sama kamu.
Kenapa sih kamu gak mau menemui Fadil?
Jelas-jelas Fadil itu ayah dari anak yang kamu kandung.
Tapi kok kamu malah mau bicara sama Edo?
Yang jelas-jelas sikapnya itu kasar sekali sama kamu.
Gak apa-apa kok, Bu.
Kalau pertanyaan saya nggak sopan,
Kamu nggak perlu jawab juga nggak apa-apa.
Dan saya juga nggak ada maksud loh.
Mencampuri urusan pribadi kamu.
Kalau kamu butuh tempat curhat,
Saya siap mendengarkannya.
Jadi kamu nggak usah sungkan-sungkan ya.
Terima kasih ya, Bu Laras.
Papi sekarang senang sekali.
Anak papi udah ceria lagi.
Jangan kayak kemarin-kemarin lagi.
Kamu bikin khawatir Papi.
Alena udah ngerepotin Papi.
Nah, sekarang Alena kan sudah sehat.
Sehat.
Jadi kamu sudah boleh memikirkan hal lain, Haris.
Jadi kapan kamu nikah sama Laras?
Cuma sampai sekarang Eyang belum tahu kapan.
Alena setuju kan kalau Papi menikah?
Setuju, Eyang, Alena.
Tuh, anak kamu saja sudah mendukung.
Kami semua ini ingin kamu menikah.
Pengen kamu bahagia.
Kamunya aja yang aneh.
Sengaja menyengsarakan diri selama ini.
Udahlah, Bu.
Jangan desak Haris terus.
Tapi kalau menurut Alena, Eyang ada benarnya kok.
Papi itu kan orang baik.
Dan Papi pantas bahagia.
Sekarang Papi cerita sama Alena dong.
Tante Laras tuh siapa?
Kamu belum kenalan nih sama Tante Laras ya?
Belum, Eyang. Haris.
Masa Alena sama calon ibunya sendiri belum tahu?
Makan malam bersama ibu dan anak kamu.
Aku mau memperkenalkan kamu dengan anakku.
Selama ini kan dia sakit.
Jadi kamu belum sempat ngobrol sama dia.
Kamu benar, Riz.
Ya itu pun kalau kamu nggak sibuk.
Tapi kalau kamu sibuk, ya lain kali aku perkenalkan kamu dengan anakku.
Ah, enggak kok.
Aku nggak terlalu sibuk, aku bisa.
Nanti malam kan?
Di mana, Riz?
Kak Fadil kok bisa tahu Kamila ada di sini?
Bularas yang bilang sama aku.
Bu Laras, tapi bukannya tadi Kak.
Iya, Bu Laras memang nyuruh aku pulang.
Tapi dia juga nyuruh aku ke sini, Mila.

tapi saya sudah tahu
kamil kamu bisa tahu
kamil kamu bisa tahu
Seharusnya saya tidak melakukan ini sama kamu.
Karena saya takut Kamila marah sama saya.
Tapi feeling saya mengatakan kalau kamu itu adalah orang yang baik.
Jadi saya akan mengatakan Kamila ada di mana.
Sore ini kamu boleh ke rumah saya.
Kamila ada di rumah saya.
Alamat rumah saya Jalan Anggrek Raya nomor.
Dan aku ke sini.
Mau minta maaf untuk apa, Kak?
Karena aku udah mikir.
Yang enggak-enggak tentang kamu.
Kamu meninggalkan rumah karena kamu ingin menikah dengan Edo.
Mila. Aku udah ngebiarin Edo mendekati kamu.
Aku udah ngebiarin Edo untuk nyakitin kamu lagi, Mila.
Mungkin kamu udah bosan.
Mendengar ucapanku ini.
Kamu pulang ke rumah ya.
Karena untuk apa kamu meninggalkan kami, Mila?
Kenapa kamu pergi dari rumah?
Untuk melepaskan aku dan Alena.
Nggak ada gunanya, Mila.
Nggak ada gunanya.
Karena aku dan Alena.
sama sekali nggak ada hubungan apa apa
Kamu tinggalkan kami pun.
Kami nggak mungkin bersatu, Mila.
Tolong kamu pulang ke rumah ya.
Aku benar-benar mengkhawatirkan kamu, Mila.
Kak Fadil tuh kenapa sih?
Susah banget dibilangin.
Ke rumah kakak.
Mila mau sendiri.
Walaupun Kamila sudah menolak Edo.
Walaupun memang Kak Fadil.
Karena ini udah menjadi keputusan Kamila.
Dan ini adalah keputusan terbaik untuk Kamila.
Jangan keras kepala seperti ini.
Mila juga mohon sama Kak Fadil.
Tolong hargai keputusan Kamila.
Apa kamu udah lupa?
Kalau kamu udah lupa, biar aku ingetin.
Sebelum Livi meninggal.
Dia menitipkan cincinnya sama kamu.
Dan dia juga menitipkan aku ke kamu, Mila.
Itu artinya kamu harus selalu menjaga aku, Mila.
Aku juga udah janji sama papa kalau akan menikahi kamu.
Kita udah janji di depan almarhum mama kamu.
Kalau kita akan menikah.
Udah banyak janji yang terucap, Mila.
Kita harus menepatinya.
Itu terserah kamu.
Aku akan tetap menepati janji aku.
Setelah bayi yang ada dalam kandungan kamu lahir.